Saya tidak ada mengucapkan kata-kata itu.
Saya ulangi kembali lagi, saya tidak ada mengucapkan kata-kata itu.
Bapak tadi minta martabak nggak dikasih, makanya Bapak keluarin surat ini.
Nah, Bapak ini, Bapak tugas kalau mau minta makan kita kasih.
Nama Bapak siapa? Tolong buka dulu, Pak, itu. Buka dulu.
Kejadian awalnya, awal mula kejadian.
Lebih kurang udah ada 5 sampai 6 hari nggak enak badan.
Asal jualan saya selalu di dalam mobil istirahat.
Jadi kejadian sebenarnya saya pun kurang begitu paham ya.
Saya duduk di dalam mobil, saya sandarkan kepala.
Saya ngelihat di simpang Mojopahit itu ada parkir anggota Dishub.
Ada 7 atau 6 motor.
Nah, kemudian ada salah satu jukir bolak-balik mondar-mandir ke situ.
Apa yang dibicarain saya nggak tahu, saya hanya mantau dari dalam mobil.
Terus nggak lama si jukir ini balik dan balik lagi.
Tugas Dishub yang kota lah gitu ya.
Datang menghampiri membawa sepotong surat.
Melewati mobil jualan saya, terus nggak lama masuk ke depan.
Memang seharusnya di situ, cuman cara dia menembakkan terlalu keras.
Jadi saya tersontak di dalam mobil, saya keluar.
Saya tanya, "Pak, kenapa sikap Bapak begitu?"
Jadi anggota itu, kalian nggak boleh parkir di sini.
Bapak, siapa namanya Pak? Boleh dibuka?
Dia buka ininya, mau viralkan saya silakan.
Jadi saat itu saya kebetulan lagi megang handphone.
Jadi beliau keluar ke jalan, pinggir jalan.
Tolong buka rompi Bapak biar saya bisa tahu siapa nama Bapak.
Bolak-balik saya ngomong dalam video itu begitu ya.
Nah, terus gak lama saya bilang, Bapak kalau tugas, kalau lapar, minta saya kasih.
Saya pun manusia, saya pun kerja malam pastinya lapar.
Nah, terus saya pun ada berkata, Bapak jangan begitu caranya.
Jangan seperti preman, Bapak seorang dinas dan berpakaian dinas.
Nah, jadi kalau untuk bukti video si jukir ini minta martabak dan sebagainya itu.
Tapi mungkin bukti yang untuk itu bisa nantinya saya lampirkan.
Meminta martabak 5 loyang, meminta martabak 5 loyang, saya ulangin, itu salah.
Saya tidak ada mengucapkan kata-kata itu.
Saya ulangi kembali lagi, saya tidak ada mengucapkan kata-kata itu.
Yang ada saya ucapkan kata lima, yang ada saya ucapkan kata lima adalah, saya contohkan ya.
Saya hitung dengan kamera saya jumlah personil.
Perlu dicatat ya, jumlah personil.
Dan mohon jangan berbeda dari apa yang saya bilang ya.
Jumlah personil 5 orang, bukan jumlah 5 loyang martabak yang diminta.
Jadi nggak menimbulkan hal lain lagi ke masalah lain lah gitu.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.